Dalam rapat terbatas, Presiden Joko Widodo juga membahas persiapan Ramadan dan Idul Fitri tahun 2020. Ramadan dan Hari Raya Idul Fitri 1441.
Menurut Presiden, Ramadan dan Idul Fitri kali ini berbeda penanganannya akibat wabah corona.
Karena itu Presiden memberikan instruksi untuk melakukan cek lapangan agar distribusi bahan pokok tidak mengalami kendala saat dikirim ke daerah.
Selain itu, paket perlindungan sosial bagi warga kurang mampu diminta segera direalisasikan.
Seperti program Keluarga Harapan dengan sembako, kartu akses sembako lewat kartu prakerja.
Hingga pembebasan biaya listrik untuk pengguna 450 dan 900 volt ampere bersubsidi.
Ada beberapa hal yang perlu mendapatkan perhatian kita bersama.
Yang pertama, ini betul-betul dicek di lapangan, ketersediaan bahan-bahan pokok.
Kita harus memastikan semuanya agar distribusi logistik ini lancar.
Kebutuhan pokok tersedia di pasar-pasar.
Yang kedua, yang berkaitan dengan paket perlindungan sosial dan jaminan sosial bagi masyarakat kita yang berada di lapisan bawah.
Tadi juga sudah saya perintahkan agar segera dieksekusi.
Dan langsung dibagikan.